Apalagi kalau semua orang tahu.
Ternyata aku pelaku dari kejadian itu, Ma.
Udah cobain aja Mas Randy ngelepas.
Susah kan, Mas?
Kan ini tadi spontan gitu tangannya kan ketarik.
Karena Mas Randy kan mau ngambil cincinnya.
Kita bukan
Bukan muhrim tapi.
Nyentuh tangannya Kiki tuh pegang-pegang, Mas.
Ini saya cuma mau mencoba.
Lepasin cincin aja.
Ya udah yuk buka lagi.
Dua, tarik lagi yang kuat, Mas.
Yuk, satu, dua, tiga.
Mas, sakit.
Susah juga ya lepasnya.
Ya kan tadi Kiki udah bilang kok susah ngelepasin cincinnya.
Tapi kita harus lepasin cincinnya, Ki.
Gini aja, di mall ini kan pasti ada toko perhiasan.
Kita ke sana dulu aja.
Sudah 2 hari ini kamu akhirnya melunakkan ego kamu.
Kamu sepertinya mau membuka.
Hati lagi ke saya.
Saya harap kamu bisa terima saya kembali, Din.
Iya, Mas, kamu kelewatan. Ya lagian.
Aku pikir kamu tahu, Mas, kampus aku di mana. Ya udah, tinggal putar.

Namun.

Dari jauh kan muternya.
Padahal tadi Kak Rafa udah bilang dosen-dosen lain pada ngomongin soal aku.
Jadi gak enak banget nih, gimana ya?
Aku bakal makin lama nyampenya.
Maaf ya, Andin, karena bisa berdua dengan kamu seperti ini saya jadi lupa belok.
Saya nggak pernah sangka.
Perasaan saya bisa sedalam ini sama kamu.
Pulang aja ya, Ma.
Soalnya badanku capek banget habis pemotretan tadi.
Mau bareng aku?
Mama bisa sendiri, kamu pulang duluan aja.
Ingat pesan mama ya.
Jangan tunjukin kepanikan kamu sama Nino.
Kamu tetap harus tenang.
Mama masih bisa aku andelin kan?
Masih akan ada buat aku kan?
Bahkan di kondisi terburuk aku.
Karena lebih baik aku nggak hidup di dunia ini, Ma.
Aku.
Semua orang tahu.
Ternyata aku pelaku dari kejadian itu, Ma.
Mama akan terus ada di samping kamu.
Ya, Mas.
Yaudah kalau gitu.
Aku mau jual anting itu.
Aku sekarang ke toko perhiasan deh.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Ini saya mau jual ini.
Sebelahnya lagi mana, Bu?
Ya itu dia.
Saya lupa simpen di mana yang sebelah.
Karena percuma kan.
Kalau cuma satu antingnya nggak bisa dipakai.
Tapi kalau cuma sebelah.
Harganya jadi murah loh, Bu.
Ini suratnya ada nggak, Bu?
Kalau kayak gini jadi tambah murah harganya, Bu.
Ya udah gak apa-apa, Ci.
Sebentar ya, saya tanya bos saya dulu.
Sini ya. Dan.
Ini kamu.
Mau jual anting, soalnya sebelahnya lagi hilang.
Sebelahnya lagi mana ya?
Oh. Ih, sebelahnya kok nggak ono ya?
Mbak Andin iki piye sih? Masa punya anting cuma sebelah?
Siapa tahu nanti Mbak Andin nyariin.